Kita ke informasi selanjutnya, ini terkait rapid test massa lanjutan yang Sabtu pagi digelar tim gugus tugas COVID-19 di dua titik jalan kesehatan, yaitu Jalan Ahmad Yani Kota Bogor, Jawa Barat dengan pola drive-thru terpisah.
Rapid test kali ini diikuti ratusan peserta dalam kategori orang dalam resiko, orang dalam pemantauan, dan pasien dalam pengawasan.
Dari data petugas gugus tugas COVID-19 setempat, sebanyak 143 orang peserta yang tersebar di dua titik mengikuti rapid test drive-thru.
Pemerintah Kota Bogor belum memberikan rapid test massal untuk warga umum lantaran pasokan alat uji yang dijatah pemerintah provinsi terbatas kuota 800 orang.
Rencananya rapid test massal akan dilakukan atau dilanjutkan pada hari Selasa pekan depan dengan sisa kuota 500 peserta.
Yang terdata di Dinas Kesehatan Kota Bogor.